Gak nyangka ya gue.
Seorang Michelle yang gue kenal, yang gengsinya luar biasa tinggi.
Rela ya ngelakuin apa pun demi gak kehilangan pekerjaannya ini.
Sampai lu harus nemenin dan ngehibur Aldino di luar kafe makan berdua.
Jaga mulut lo ya.
Al, Rifki, bisa gak sih gak usah berantem, ha?
Udah. Bisa gak sih kalian gak usah berantem?
Yaudah sekarang yuk cabut sama gue ya.
Please, jangan pergi dari sini.
Jangan buat aku kecewa lagi ya.
Walaupun Madam Pretty ngizinin, cuman gue.
Kan ada tanggung jawab kerja.
Lu bareng gua.
Lo udah bikin dinner gue berantakan.

Lihat aja besok.
Gue juga akan bikin rencana lo berantakan sama Michelle.
Gue akan bikin lo sama Michelle kalah kompetisi.
Sampai lo harus keluar dari sekolah.
Dengan begitu, lo gak akan bisa deketin Michelle lagi.
Ternyata bener tebakan Rara kan.
Opa Davin selingkuh sama Dewi.
Tega banget sih Opa Davin.
Dia mencintai Rara.
Sabar ya, Rara.
Rara harus kuat.
Dan gak boleh kelihatan sedih di depan Dewi dan Opa Davin.
Rara harus nunjukin.
Kalau Rara baik-baik aja.
Ngapain sih lo ngajak gue ke sini ya?
Terus ngomong kayak gitu di depan Ardi sama temen temennya.
Lo belum puas?
Dengan masang foto hoax kita di mading.
Tapi gue serius deh, gue dipaksa sama Ardi buat buktiin kalau gue sama lo itu pacaran.
Nah, dari situ dia bisa ngejauh dari gue.
Ya, gue terpaksa lah ngelakuin itu.
Apa yang lo lakuin itu bisa bikin Ardi sama temen-temennya bakal tambah salah paham sama gue.
Gue gak peduli lah siapa yang mau salah paham atau siapa yang mau percaya gue pacaran sama lu.
Lo bisa gak peduli, tapi gue peduli.
Lo peduli sama siapa? Siapa yang bakal marah?
Apa jangan-jangan lo pacaran sama Rara?
Gue pacaran sama Rara.
Ya nggak mungkin lah.
Davin bener-bener udah ngehianatin Rara.
Lo takut kan anak-anak tahu terus mereka jadi salah paham.
Gue?
nggak bilang dulu
Gue kenal yang gengsinya luar biasa tinggi.
Rela ya ngelakuin apa pun demi gak kehilangan pekerjaannya ini.
Sampai lu harus nemenin dan ngehibur Aldino di luar kafe makan berdua.
Justru gue ngomongin ini ke lu karena gue pengen lu tahu.
Kalau lu punya harga diri yang harus lu jaga.
Lu gak harus sampai kayak gitu.
Ngapain sih lu harus nemenin orang customer?
Emang kerjaan waiters kayak gitu?
Lo kok gak tahu apa-apa tentang hidup gua?
Lu jangan komen.
Ngerti gak sih?
Gak usah khawatirin tentang harga diri gue, Rifki.
Karena lo bukan siapa-siapa gue.
Ngomong.
Gue hari ini sama Michelle.
Videonya pun belum sampai ke saya.
Kan besok udah mau main.
Ah iya Pak, maaf banget Pak.
Ini saya sama Michelle baru mau latihan kok, Pak.
Bapak tenang aja ya.
Dan masalah besok hasilnya kayak gimana ya.
Ya udahlah ya Pak ya, udah urusan besok ya Pak ya.
Yang penting kan kita udah sama-sama usaha.
Ya tapi kan nggak bisa begitu kau.
Kau kirim videonya bantak.
Harus berusaha dulu, latihan yang benar gitu loh.
Ini aja saya mau latihan sama Michelle.
Cuman Michelle nya udah keburu ngambek sama saya.
Saya tuh mau nyusulin dia nih, Pak.
Cema, kenapa kau jadi salahin bapak?
Cemana sih kau?
Ya saya mau nyusulin dia, Pak.
Yaudah, udah dulu ya, Pak ya.
Teleponnya, Pak ya.
Ini anak ini benar-benar kelewatan ini.
Makan.
Masih ada kok.
Lo makan aja sendiri.
Lo pura-pura aja.
Gue yakin anak-anak juga pasti masih ngawasin kita.
Kalau lo gak ngelakuin ini.
Pasti mereka gak bakal percaya kalau kita tuh pacaran.
Rasanya pengen gue bilang sama Dewi.
Kalau gue pacaran sama Rara.
Tapi kalau dia sebarin terus Rara dibully sama anak IPS gimana?
Gue gak tega juga.
Aduh, si malakama banget deh.

aquarium sekarang udahacak semuanya